Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengebut pengerukan sungai dan waduk untuk mengantisipasi musim hujan kali ini.
Pelaksanaan program yang dinamakan Grebek Lumpur ini telah mencapai 40%.
Percepatan pengerukan dalam program Grebek Lumpur misalnya dilakukan di Waduk Riario, Jakarta Timur pada Sabtu pagi.
Dalam 2 minggu terakhir, Dinas Sumber Daya Air menambah jumlah alat berat 3 kali lipat di lokasi ini.
Grebek lumpur menjadi program penanggulangan banjir jangka pendek dan program prioritas yang prosesnya telah mencapai 40%.
Dari target 11 juta kubik lumpur yang dikeruk hingga Desember nanti.
Program penanggulangan banjir dilakukan intens mengingat Jakarta mulai memasuki musim hujan.
Jadi untuk lokasi sungai-sungai besar itu kita menambah alat ya untuk mempercepat itu.
Sedangkan untuk di saluran.
Saluran mikro maupun makro itu kita mempergunakan Satgas.
Satgas kita lebih intens.
Ya mungkin biasanya ya satu hari mereka bisa selesaikan beberapa tempat.
Nah, ini kita push terus supaya dalam beberapa hari ini mereka terus giat.
Karena seperti kita ketahui musim hujan sudah mulai datang dan kita sudah instruksikan semua petugas.
Satgas maupun operator.
Pompa harus standby 24 jam di lokasi masing-masing.